Banjir yang kembali melanda ibu kota pada awal pekan ini kini menjadi sorotan berbagai pihak.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta pun diminta lebih serius dalam program normalisasi sungai guna mencegah banjir.
Seperti diketahui, sejumlah titik di Jakarta pada Senin 8 Februari 2021 terendam banjir usai hujan yang mengguyur sejak Minggu malam.
Data dari Badan Penanggulangan Bencana Daerah DKI Jakarta yang dikutip cnnindonesia.com menunjukkan.
Sebanyak 42 RW dan 150 RT terdampak banjir di sejumlah wilayah Jakarta Timur dan Jakarta Selatan.
Dan tercatat lebih dari 1.000 jiwa mengungsi.
Banjir Jakarta paling tidak yang harus dilakukan oleh Pemprov DKI antara lain.
Yaitu membenahi bantaran sungai, baik itu menormalisasi atau naturalisasi.
Melakukan revitalisasi situ Danau Embung Waduk, melakukan rehabilitasi saluran air.
Dan menambah ruang terbuka hijau sebagai daerah resapan air.
Dan di tengah
Desakan dari berbagai pihak, Gubernur Anies Baswedan justru berencana menghapus program normalisasi sungai.
Dari draft perubahan Rencana Pembangunan Jangka Menengah Daerah RPJMD.
Normalisasi sebelumnya tercantum dalam RPJMD sebagai salah satu program pengendali banjir di ibu kota.
Dalam draft perubahan RPJMD, program normalisasi sungai dihapus dan diganti program naturalisasi sungai.
Dalam draft tersebut dijelaskan, naturalisasi merupakan cara mengelola prasarana sumber daya air.
Melalui konsep pengembangan ruang terbuka hijau.
Dengan memperhatikan kapasitas penampungan, fungsi pengendalian banjir, dan konservasi.
Diberitakan cnnindonesia.com, salah satu alasan Anies memilih naturalisasi ketimbang normalisasi.
Karena normalisasi mensyaratkan penggusuran rumah warga di bantaran sungai.
Yang ditentang oleh Anies sejak kampanye Pilgub DKI pada 2017.
Meski demikian, dikutip dari detik.com, Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza menyampaikan
Perubahan draft RPJMD masih dalam tahapan pembahasan serta mengakomodir kepentingan semua pihak.
Melihat ke belakang, upaya normalisasi sungai-sungai di Jakarta sempat masuk dalam program Jakarta Emergency Dredging Initiative.
Atau JEDI yang sudah dicanangkan dari era Gubernur Sutiyoso.
Normalisasi sungai di Jakarta kemudian dieksekusi di era Jokowi Ahok.
Normalisasi dilakukan dengan beberapa cara, meliputi pengerukan sungai untuk memperlebar dan memperdalam,
Pemasangan batu kali untuk pengerasan dinding sungai, pembangunan sodetan, hingga pembangunan tanggul.
Risa Aida, CNN Indonesia.